Perkembangan terakhir untuk rumah atap sudah ambruk nggih. Untuk unit bisa dipercepat nggih.
Inilah rekaman video amatir detik-detik kebakaran rumah milik Satria Puji Wijayanto, warga Taman Indah, Sepanjang Sidoarjo, Jawa Timur, yang terjadi pada Selasa dini hari.
Dalam rekaman ini, nampak api berkobar sangat besar dan meluluh lantakan seluruh bangunan di lantai 1 dan lantai 2. Perkembangan terakhir untuk rumah atap sudah ambruk nggih. Untuk unit bisa dipercepat nggih.
Kencangnya tiupan angin membuat api terus membesar dan menghanguskan seluruh isi rumah seperti kulkas, televisi, sofa, lemari, dan sound system.
Beruntung saat peristiwa kebakaran terjadi, pemilik rumah bersama istri dan anaknya berhasil menyelamatkan diri.
Mereka keluar lewat pintu garasi karena ruang tamu saat itu sudah dipenuhi api.
Meski tak ada korban jiwa, namun kebakaran ini membuat 80 ekor ular jenis pua piton peliharaan pemilik rumah.
Mati terpanggang karena tak bisa diselamatkan.
Kondisi bangkai ular ini sangat mengenaskan dan berserakan di atas puing-puing bangunan.
Beberapa ular bahkan ada yang sudah menjadi abu.
Meski demikian, masih ada dua ekor ular yang bisa diselamatkan dan kini sedang menjalani perawatan.
Kronologi sekitar jam 12 atau setengah satu saya posisi di kamar.
Kamar, lalu terdengar suara cetak, cetak, cetak gitu.
Saya keluar buka pintu, tiba-tiba di samping kamar sudah api semua. Api ya.
Sementara untuk menjinakkan api,
Sebanyak 10 unit mobil pemadam kebakaran milik Pemkab Sidoarjo dibantu Pemkot Surabaya diterjunkan ke lokasi kebakaran.
Satu unit mobil Bronto Skylift juga dikerahkan untuk menjangkau titik api dari ketinggian.
Setelah berjibaku hampir 1 jam, api akhirnya bisa dipadamkan.
Petugas. Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.